Kapolres Kudus, Jawa Tengah menjanjikan umroh bagi Bintara Pembina Desa, Babinsa, dan Bhayangkara Pembina Keamanan dan Ketertiban Masyarakat.
Janji ini diberikan untuk menyemarakan pesta demokrasi 2019.
Selain anggota Bhayangkara, Kapolres juga berjanji memberangkatkan Bintara Pembina Desa atau Babinsa.
Anggota Kodim 0722 Kudus yang membina desa tersebut.
Menurutnya, keberhasilan menekan angka golput merupakan sinergi TNI Polri dalam pesta demokrasi 2019 mendatang.
Janji hadiah tersebut membuat Bhayangkara Pembina termotivasi untuk terus mengajak warga agar berpartisipasi dalam pemilu.
Karena mereka selalu bekerja sama dan menghargai semangat kerjanya.
Diharapkan seluruh warga masyarakat yang punya hak pilih untuk datang ke TPS.
Karena kita semuanya siap mengamankan.
Kan seluruh warga masyarakat yang datang ke TPS.
Kami akan berusaha memberikan sosialisasi kepada para warga dalam pelaksanaan pemilu di pesta demokrasi terbesar ini untuk tidak golput.